Komnas HAM menunjukkan foto mayat Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J.
Sesaat setelah penembakan di rumah dinas Irjen Verdi Sambo.
Dalam foto terlihat Yosua sudah terkapar.
Foto ditunjukkan oleh Komnas HAM dalam konferensi pers di kantor Komnas HAM pada hari Kamis.
Komnas HAM menyebut foto-foto ini merupakan kondisi mayat kurang dari 1 jam setelah kejadian.
Komnas HAM juga mengungkap ada sejumlah adegan yang tak diperagakan saat rekonstruksi.
Salah satunya peristiwa Putri Candrawathi jatuh di kamar mandi rumah Ferdy Sambo di Magelang.